Usai mengandaskan Sriwijaya FC di laga perdana Grup A Piala Presiden, pelatih Persib optimistis mampu meraih hasil maksimal atas tim Ayam Kinantan.
Jelang laga klasik Indonesia kontra PSMS Medan, Persib menggelar latihan intensif di bawah arahan pelatih Roberto Carlos Mario Gomez di lapangan Lodaya Bandung Kamis pagi.
Dalam latihan tersebut, pemain naturalisasi Victor Igbonefo telah bergabung dengan Michael Essien dan kolega usai memperkuat timnas melawan Islandia lalu.
Selain menggelar latihan fisik, dalam latihan tersebut Mario Gomez meminta anak asuhnya untuk menggelar latihan simulasi duel antar pemain.
Hal ini guna persiapan menghadapi taktik ofensif dari tim Ayam Kinantan tersebut di pertandingan nanti.
Seperti diketahui, sebagian besar pemain Persib merupakan bekas asuhan juru taktik PSMS saat ini, Jajang Nurjaman.
Also another strong team because they also win. But for us.
It's important our team.
tapi untuk kita tim kita penting
Improve about the many Things because. Timnya sendiri.
In the last game we did very good things because our
The order, about the press, about the play, but

Is starting.
It's the first game.
We need to improve every time.
Seperti diketahui, meski memiliki poin yang sama dengan PSMS,
Namun kini Persib masih
Harus tertahan di peringkat 2 klasemen sementara Grup A Piala Presiden.
Setelah kalah produktivitas gol dari PSMS Medan.
Kedua tim telah lama tidak berlaga di turnamen dan kompetisi resmi.
Namun pertandingan Persib melawan PSMS kerap menyuguhkan teknik permainan tinggi.
Serta menghadirkan tensi panas di lapangan.
Freddy Bangun, Bandung.